Polisi menyebut akan menyiapkan pendamping dalam pemeriksaan terhadap MI yang masih berusia 17 tahun.
Pemilik truk dan orang tua dari sopir truk juga akan diperiksa.
Tabrakan beruntun di gerbang tol Halim Utama, Jakarta Timur, Rabu lalu menyebabkan 7 kendaraan rusak parah.
Penyebabnya, sopir truk yang berkendara ugal-ugalan.
Kepada polisi, sopir mengaku akan bertanggung jawab terhadap semua mobil yang ia tabrak.
Tahu. Apa? Jenisnya yang keserempet itu belah ininya, belah apa?
Sebelah kiri. Iya, mobil apa? Ada nanti saya tahu. Nah, terus?
Posisinya. Ya, terus Setelah kamu nyerempet, Mana ya? Saya tabrak mobil itu. Oh, kamu tabrak? Iya. Berarti kamu tabrak. Saya jengkel.
Polisi sudah memeriksa sopir truk bernama MI, pemilik kendaraan, dan orang tua dari sopir truk.
Hasilnya, MI masih berusia 17 tahun dan tidak memiliki surat izin mengemudi.
Polisi juga melakukan pemeriksaan urin terhadap MI dan hasilnya negatif narkoba.
Tes urin kepada sopir ini.
Dan penyelidik juga sudah berkoordinasi dengan Bapas Jatim.
Karena proses terhadap anak itu perlu pendampingan oleh Bapas. Ya.
Detik-detik kecelakaan beruntun yang terjadi di gerbang Tol Halim Utama, Jakarta Timur.
Kamera pemantau dan kamera salah satu pengguna jalan.
Dari video terlihat, truk berwarna merah kuning menabrak mobil minibus hitam.
Sebelum tiba di gerbang tol Halim Utama.
Menurut polisi, sebelumnya truk juga menabrak mobil sedan.
Bukannya bertanggung jawab, sopir truk justru kabur dan melaju kencang ke arah gerbang tol Halim Utama.
Saat tiba di gerbang tol Halim Utama, truk yang melaju kencang langsung menabrak mobil pickup Isuzu.
Di gardu 3 yang membuat mobil pickup terpental ke gardu 5 dan secara paralel.
Rel menabrak mobil Yaris, Hyundai, dan sebuah mobil box.
Akibat tabrakan, 7 kendaraan rusak parah, 4 orang dirawat di rumah sakit.
UKI Kramat Jati, Jakarta Timur, termasuk sopir truk mebel yang menjadi pemicu tabrakan.
Tim Liputan, Kompas TV.